Usai meraih gelar Miss International 2017 yang berlangsung di Jepang pertengahan November lalu.
Minggu siang, Kevin Liliana pulang kampung ke kota Bandung.
Mojang asal Bandung itu menceritakan pengalamannya menyingkirkan puluhan peserta lainnya.
Dari puluhan negara kepada Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Minggu siang, Miss International 2017, Kevin Liliana bertemu Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Di Pendopo Kota Bandung.
Didampingi kedua orang tuanya, anak sulung dari dua bersaudara ini menceritakan pengalamannya kepada Kang Emil.
Ia tak menyangka jika akan meraih predikat Miss International setelah menyingkirkan saingannya dari 60 negara.
Selain didukung oleh kecantikan dan kecerdasannya, Kevin berhasil memikat para juri saat ia menguraikan.
Arti Pancasila serta arti perbedaan yang ada di Indonesia dalam bahasa Inggris.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mengapresiasi prestasi yang telah diraih oleh Kevin.
Karena ini merupakan sejarah bagi Kota Bandung.
Bandung di mana warganya bisa memenangkan ajang Miss Internasional.
Saya kapasitasnya sebagai Wali Kota Bandung punya kebanggaan luar biasa.
Belum pernah dalam sejarah Bandung warganya menang kontes putri internasional.
Mojang Bandung pisan, tinggalnya di Gunung Batu, sekolahnya di Maranatha.
Alumni dari Mojang Jajaka, Putri Indonesia, dan sekarang menang.
Mojang Bandung kelahiran
Ini hampir satu bulan berada di Jepang dan mengaku sangat rindu dengan Kota Kembang.
Selain merindukan keluarga, kuliner nikmat Kota Kembang adalah yang ia rindukan.
Dikangenin dari Bandung cuacanya, karena selama ini tinggal di Jakarta kepanasan.
Terus suasananya juga, orang-orangnya yang pasti yang dikangenin karena orang-orang Bandung tuh ramah-ramah.
Dan itu nyampe sampai ke orang Jepang karena mereka katanya wondering kenapa orang Indonesia.
Selalu ramah, terus saya pikir ini emang budaya Indonesia gitu.
Selama satu tahun ke depan, jadwal Kevin Liliana menjadi padat selama satu tahun ke depannya.
Salah satunya membawa misi perdamaian dunia dan mengenalkan Indonesia dan Kota Bandung di mata dunia.
Tony Oktora, Bandung.